Kita beralih ke informasi lain, atap ruang kelas Sekolah Dasar Negeri Ciomas 07 Kabupaten Bogor ambruk Senin pagi.
Hal itu membuat puluhan siswa kelas 6 terpaksa belajar di selasar kelas.
Beruntung tidak ada korban jiwa dalam kejadian ini.
Atap ruang kelas 6 Sekolah Dasar Negeri Ciomas 07 di Desa Ciomas, Kecamatan Ciomas, Kabupaten Bogor ambruk Senin pagi.
Selain menimpa meja dan kursi, atap plafon yang ambruk tersebut sempat menimpa siswa yang tengah membersihkan kelas sebelum aktivitas belajar dimulai.
Meski sempat merasakan pusing usai tertimpa atap plafon, sang siswa tetap melakukan aktivitas belajar.
Akibat kejadian ini, seluruh siswa kelas 6 terpaksa belajar di halaman dan sebagian lagi di selasar kelas.
Menurut guru SD Ciomas 07, peristiwa ambruknya atap plafon ini sudah yang ketiga kalinya.
Sebelumnya atap plafon ruang kantor dan ruang kelas 1 juga mengalami hal serupa.
Nah, memang itu apa namanya atapnya udah belah-belah.
Kejadiannya waktu anak kelas 6 mau nyapu sekitar jam 7 sebelum upacara, tiba-tiba langsung ke bawah itunya, atapnya.
Laporan. Udah yang ketiga kali.
Pertama kantor, kedua kelas 1, ketiga yang ini.
Hingga saat ini belum diketahui penyebab ambruknya atap plafon SD Ciomas 07 yang letaknya tak jauh dari rumah Bupati Bogor ini.
Pihak sekolah berharap.
Pemerintah Kabupaten Bogor segera memperbaiki atap yang rusak sehingga para siswa dapat belajar dengan nyaman.
Beni Akbar, Kabupaten Bogor.